Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memantau sejumlah pintu air saat banjir mengepung Jakarta sejak Selasa pagi.
Pemantauan ini dilakukan untuk memastikan tidak ada pompa yang rusak.
Sejak Selasa pagi, Anies Baswedan berada di pintu air Manggarai yang sempat berada dalam status siaga 1 dengan ketinggian mencapai 955 cm pada pukul 7 pagi.
Ketinggian muka air berangsur menurun menjadi 915 cm jelang siang hari.
Anies memastikan banjir terjadi bukan karena kiriman dari Bogor, melainkan akibat hujan lokal di Jakarta.
pemantauan ini dilakukan untuk memastikan tidak ada pompa yang rusak
Pak, kalau soal toa itu bagaimana Pak? Apakah
Itu berjalan atau enggak, Pak?
Aduh, CNN iseng bener. Enggak.
Udah, cukup.